Sebuah media pemberitaan kelas dunia berbahasa Indonesia hadir.
Agustus 2015 menjadi hari bersejarah bagi CNN Indonesia.
Kala itu stasiun televisi berita berjaringan digital ini mengudara untuk pertama kalinya.
Kini 6 tahun sudah CNN Indonesia mengudara.
Selama itu pula, stasiun televisi nasional yang diluncurkan pada 15 Desember 2015 ini.
Telah menyajikan ragam informasi yang dinikmati oleh masyarakat luas.
CNN itu lahir di saat Indonesia sedang melewati pemilu ya, sebelum 2014 waktu itu.
Dan puncaknya kita lihat memang banyak media dianggap terlibat dalam polarisasi di masyarakat, keberpihakan.
Dan itu nyata terlihat di
Kebijakan media-media televisi, khususnya televisi berita.
Sebelum itu memang Transmedia sudah merencanakan memiliki TV berita.
Televisi berita dibutuhkan.
Tapi dengan beberapa syarat-syarat.
Misalnya yang independen, tidak partisan.
Dalam hitungan mungkin sekitar 2 tahun terjadi komunikasi yang intensif.
Antara CT Corp ya dengan Turner.
Turner itu yang membawahi CNN.
Prosesnya cukup lama, cukup panjang, sampai kemudian terjadi agreement antara Turner dan CT Corp.
Sehingga kemudian CNN memberikan izin kita menggunakan nama CNN.
Untuk menjadi call sign dari TV Berita yang sudah kita rancang sejak awal.
Tentunya fasenya panjang.

Cukup rumit, panjang juga ceritanya.
Intinya tukar menukar informasi.
Kesiapan kita menggunakan brand CNN.
Bisa memberikan kita benefit-benefit dari kerjasama itu.
Kemudian knowledge mereka.
Experience mereka yang puluhan tahun.
Yang mereka bangun dengan susah payah tentunya.
Dan brandnya itu diakui oleh dunia.
News value atau nilai berita yang tersaji dalam setiap informasi.
Telah menjadikan CNN Indonesia mampu berkompetisi.
Dengan sejumlah televisi berita yang telah lebih dulu eksis di industri pertelevisian tanah air.
Standar dan praktik yang memegang teguh kode etik jurnalistik.
Menjadi ciri khas stasiun televisi di bawah naungan PT Transnews Corpora ini.
Nilai-nilai seperti kebenaran.
Kemudian seperti keberimbangan.
Kemudian tanggung jawab.
Kemudian bagaimana kita menampilkan diri sebagai.
Organisasi pemberitaan yang dapat dipercaya.
Itu adalah di antara beberapa hal yang selama ini kita upayakan untuk.
Terus-menerus kita perjuangkan untuk dicapai.
Ya, CNN Indonesia bukan hanya menyajikan berita semata.
Namun juga mampu membangun kepercayaan publik lewat independensinya.
Sesuai dengan slogan yang dimiliki.
Di tahun ke-6 usianya, CNN Indonesia sedikitnya memiliki 20 program andalan.
Di mana 10 di antaranya merupakan program free to air.
Yang dapat ditonton melalui layar Trans TV dan Trans 7.
Setiap program menyajikan ragam informasi yang terpercaya.
Karena proses produksi sebuah berita dikerjakan.
Menyajikan informasi yang akurat bagi masyarakat tentunya menjadi tanggung jawab yang besar bagi kami tim lapangan.
Ada sejumlah upaya yang saya lakukan untuk memastikan agar informasi yang kami sampaikan itu valid.
Di antaranya adalah pemilihan narasumber yang tepat.
Kemudian juga melakukan riset yang mendalam terhadap topik yang dibahas.
Dan yang terakhir adalah memastikan penyampaian informasi yang kami berikan kepada masyarakat itu berimbang.
Kami selalu berusaha untuk memberikan informasi yang
untuk memberikan informasi yang fresh
Nah, itu adalah sebuah tantangan tersendiri.
Karena di situ kita butuh koordinasi dengan banyak pihak.
Salah satunya di internal kami, news gathering, third party editor, bahkan tim di lapangan.
Jadi ketika ada suatu peristiwa,
Kita memberikan informasi kepada masyarakat yang cepat dan juga tepat.
Menjadi anchor di stasiun TV berita seperti CNN Indonesia menjadi tantangan tersendiri ya buat saya.
Selalu belajar karena dalam menyajikan.
Kita nggak cuma langsung tinggal baca aja gitu di prompter.
Tapi kita riset dulu sebelumnya.
Kita bikin planning liputannya seperti apa.
Baru kita menyajikannya kepada pemirsa.
Jadi kita tahu bagaimana dari awal sampai akhir prosesnya.
Pada Desember 2020.
CNN Indonesia memiliki sekitar 900 karyawan dengan berbagai jenis bidang pekerjaan.
Di antaranya 25 koresponden dan 63 produser lapangan atau reporter.
Yang bertugas di barisan terdepan bertanggung jawab dalam setiap peliputan berita.
Tim Liputan, CNN Indonesia.